Terima kasih Anda masih bersama kami.
Bagi Anda yang masih menggunakan bahan bakar minyak premium atau RON 88, bersiaplah.
Mulai 2023, pemerintah akan mulai menghapus penggunaan bahan bakar minyak di bawah kadar oktan 90.
Dilansir oleh cnnindonesia.com, penghapusan BBM jenis RON 88 dan 89 tertuang dalam keputusan Menteri ESDM.
Dalam keputusan tersebut, RON 88 atau premium dinyatakan tidak berlaku terhitung mulai 1 Januari 2022.
Keputusan ini menghapus penjualan BBM jenis RON 89.
Penghapusan BBM jenis RON di bawah 90 ini karena dianggap tidak layak lagi atau kotor.
Ke depannya BBM yang dijual hanya dengan kadar oktan di 90 ke atas.
Sementara itu pihak Pertamina juga menegaskan sudah tidak menjual BBM RON 88 atau premium.
Sejak 2021 lalu.
Saat ini Pertamina hanya menjual BBM RON 90 atau Pertalite.